Diberikan oleh saksi lain, ya berarti kan keterangan pentingnya tidak bisa dibilang itu sebagai informasi penting atau keterangan penting untuk mengungkap perkara.
Kemudian ada ancaman. Ancaman dari siapa?
Kemudian ada intimidasi-intimidasi dari siapa?
Ketakutan, kekhawatiran seperti apa, itu harus dijelaskan kepada LPSK.
Dan tentu syarat-syarat lainnya ya terkait dengan sebagaimana diatur di undang-undang.